Bodoh, bukan urusan Mama. Mama udah capek ngadepin.
Kelakuan mereka merusak ketenangan rumah kita, tahu nggak sih?
Mita, kamu tenang aja dulu, Mit.